Kamu kan udah puasa seharian penuh, Opi.
Ya, masa air putih saja?
Tante, gimana bisa Opi buka dengan makanan-makanan enak?
Sementara sahabat Opi itu menderita.
Apalagi ayeuna teh zaman susah.
Aku harus ikhlas hadapin ini semua.
Supaya dapat pahala.
Waalaikumsalam Ibu Tuti.
Oh, ini lagi pulang kampung, lagi jenguk grandpa aku.
Ada yang bisa aku bantu?
Saya ini ke sini mengambil baju saya.
Aku cari dulu ya, soalnya aku kurang tahu.
Tapi belum disetrika, Bu.
Aduh, gimana sih?
Baju ini kan mesti saya pakai terawih malam ini.
Iya, Bu, aku ngerti.
Tapi mungkin nya buru-buru ke kampungnya.
Nggak sempat nyetrika.
Ya nggak bisa begitu dong.
Ibu kamu itu harus lebih profesional.
Jangan asal taruh kerjaan begini aja.
Ya udah ibu tenang ya.
Udah mau selesai.

hmm boleh ya

Kayak bau.
Aku kok.
Oh ya ampun, bolong.
Yang pasti bukan baju ini.
Nasi goreng aku.
Opi, tingali. Tante udah siapin kolak buat kamu, ya.
Sama kue-kue. Sok dicoba atuh ya.
Nggak usah, Tante. Opi bukanya pakai air putih aja.
Air putih saja? Nah, geningan gitu.
Kamu kan udah puasa seharian penuh, Opi. Badan lemas, ya.
Masa air putih saja?
Tante, gimana bisa Opi buka dengan makanan-makanan enak?
Sementara sahabat Opi itu menderita.
Alah, alah, si Opi. Kumaha itu budak teh?
Kamu selalu mikirin orang lainnya.
Pikirin diri kamu sendiri atuh.
Yang namanya puasa itu kita harus menahan hawa nafsu.
Dan kita harus menolong orang lain.
Nah, kalau misalnya Laura itu menderita.
Ya Allah, kenapa cobaannya nggak berhenti-berhenti?
Aku tahu aku harus bisa ngadepin ini semua.
Aku bakal coba untuk bersyukur dan aku bakal makan.
Puasa yang sekarang kayaknya puasa yang kelam nih buat gue.
Agak ada yang nyukur satu-satu juga.
Baru jadi tukang cukur.
Babe tenang aja.
Allah itu mungkin ngasih kita rezeki yang lain.
Nggak hanya dari cukur babe, tapi dari aye.
Makannya dari gue lo.
Ah, sok jadi pahlawan.
Lupa ya.
Ntar ayah ke agensinya Dina dan minta tanggung jawab ya.
Katanya itu orang ngasih aye peran.
Udah jangan deh.
Jangan lu dengerin deh.
Nipu tuh dia.
Emang gampang nyari duit.
Gue dari pagi sekepala belum.
Be, tapi yakin itu jadi aktor top nantinya.
Udah deh, lu jangan ngayal.
Jangan ngayal daripada ngayal lo kepengen jadi peran.
Nah, dari agensi mendingan sekarang lu sholat terawih.
Ya Allah, ya Allah.
Niat lu dikabulin.
Berdoa tuh pakai bahasa kita bisa.
Misalnya, ya Allah, saya mau nanya.
umi.
Kok belum juga dia jadi peran utama begitu.
Bukan sama Allah.
Yaudah, Lucky mau berdoa dulu ya.
Ya lu berdoa.
Memang dia nih menghibur kita dia.
Buset dah. Terus si Dina minggat ke mana?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ampun, Glenn, ampun.
Bohongin mulu lu. Gue capek dengerin bacot lu, tau gak?
Maksud lo apa sih, Glenn?
Sampai sekarang gue belum pernah manggung, tahu nggak?
Aduh, ampun, Glenn.
Eh, pokoknya hari ini gue akan bikin lu kapok.
Gue mau manggung di depan lo.
Mendingan gue digebukin daripada denger lu nyanyi.